Jutaan jemaah haji mengikuti ibadah salat Idul Adha di Masjidil Haram.
Salat dan khutbah baru saja selesai digelar pada Minggu pagi waktu Mekah.
Sudah ada Muhammad Walid, Kepala Biro Jawa Timur CNN Indonesia yang saat ini berada di Makkah, Arab Saudi.
Ya Walid, gimana pelaksanaan ibadah sholat Id di Makkah, Arab Saudi pada hari ini? Selamat siang.
Heranov, dan selamat pagi waktu Mekah, Arab Saudi. Kira-kira jam 7 kurang seperempat waktu Arab Saudi, khutbah sholat Id baru saja waktu Arab Saudi sekitar pukul 6 lewat seperempat. Jadi sholat Id berlangsung cukup padat karena sebagian jamaah haji yang selesai melaksanakan wukuf itu kembali ke Mekah Al-Mukarramah.
Ini memang berbeda dengan beberapa jamaah haji lainnya yang selesai melaksanakan puncak ibadah haji di Arafah, yaitu wukuf.
Sebagian menuju ke Mina untuk melaksanakan sholat Id dan melempar jumroh Aqobah di sana.
Sebagian lagi termasuk saya selesai sholat, selesai maaf, selesai ibadah puncak wukuf di Arafah.
Kami kembali ke Makkah untuk melaksanakan tawaf sa'i dan kemudian tadi melaksanakan ibadah sholat Idul Adha.
Sholat Id ini memang tidak menjadi bagian dari rukun dan wajib ibadah haji.
Jadi tidak terkait langsung dengan rukun dan wajib ibadah haji.
Tapi merupakan bentuk kemenangan, simbol sebagai simbol kemenangan Nabi Ibrahim atas segala ujian yang diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Ibrahim alaihissalam.
Ya, Walid, selain tadi Anda katakan para jamaah calon haji ini.
Akan ke Padang Arafah termasuk juga ke Mina.
Apakah ada rangkaian ibadah lainnya yang akan mereka jalani selama ibadah haji kali ini?
Jamaah haji tidak lagi kembali ke Arafah karena wukuf sudah selesai kemarin ketika matahari terbenam.
Jadi selesai maghrib, jamaah haji sudah bisa meninggalkan Arafah untuk kembali.
Ada yang ke Mina, ada yang ke Makkah.
Selanjutnya rangkaian ibadah yang akan dilakukan adalah melempar jumroh Aqabah pada hari Id, hari ini.
Dan kemudian melempar jumroh tsani yaitu pada hari.
Tasyrik tanggal 11, 12, 13 Zulhijjah yang jatuh pada hari Senin, Selasa, dan Rabu besok.
Itu adalah melempar jumroh merupakan salah satu rukun ibadah haji yang harus dituntaskan oleh seluruh jamaah haji Indonesia dan seluruh dunia.
Ya, Walid, sempat juga turun hujan sebelum pelaksanaan sholat Id kemarin, rangkaian ibadah haji di sana.
Apakah pelaksanaan pada hari ini sholat Id berlangsung?
Cukup kondusif, apalagi dari umat muslim yang berasal dari tanah air Indonesia.
Kemarin pada saat kami dan seluruh jamaah haji Indonesia dan seluruh dunia memang berada di wukuf di Arafah.
Jadi pada saat itulah hujan intensitas sedang turun, yaitu sekitar pukul 3 sore waktu setempat.
Jadi hujan ini memang cukup langka ketika terjadi di Arafah.
Karena pada musim-musim haji sebelumnya biasanya hujan itu kalau berdasar keterangan yang kami terima dari beberapa orang yang pernah menjalani ibadah haji.
Hujan biasanya turun itu pada sebelum pelaksanaan puncak ibadah wukuf.
Jadi puncak ibadah wukuf itu dilaksanakan siang hingga sore, didahului dengan khutbah.
Kalau yang haji-haji sebelumnya, hujan itu biasa turun mungkin subuh atau siang sebelum puncak wukuf.
Nah, kemarin hujan turun pada saat jamaah haji sedang khusyuk melakukan wukuf di Padang Arafah, yaitu sekitar pukul.
Praktis hujan ini tidak mengganggu aktivitas wukuf jamaah di Arafah.
Mereka tetap berjalan beribadah seperti biasanya.
Karena mereka diam di tenda-tenda yang sudah disiapkan oleh pemerintah.
Baik, terima kasih atas laporan Anda Muhammad Walid, Kabiro CNN Indonesia Jawa Timur.
Selamat beribadah di sana, semoga menjadi haji mabrur nantinya. Amin.